Anda kembali bersama CNN Indonesia Breaking News.
Ribuan personel keamanan disiagakan di Gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Untuk mengantisipasi aksi unjuk rasa saat sidang paripurna terakhir digelar mulai pukul 10 pagi.
Informasi dari Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya menyebutkan bahwa
Personil gabungan TNI Polri lengkap dengan kendaraan taktis.
Disiagakan sejak Senin pagi di kawasan gedung DPR.
Akses jalan arteri Gatot Subroto arah Slipi ditutup dengan menggunakan beton dan juga kawat berduri.
Kendaraan dari arah Semanggi dialihkan melalui Jalan Gerbang Pemuda.
Dan pintu exit tol Slipi 1 di depan gerbang DPR juga tidak bisa dilalui kendaraan.
Dan kini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Gita Gowinda yang kini tengah berada di luar gedung DPR RI.
Selamat siang, Gita.
Bagaimana situasi di luar gedung DPR saat ini?
Kalau tadi Mahardika sempat menyebutkan bahwa aksi ini belum dimulai meskipun massa sudah terlihat.
Bagaimana dengan saat ini?
Ya, selamat siang Anissa.
Memang pada pukul 11 siang ini untuk aksi demonstrasi yang rencananya digelar.
Oleh para mahasiswa dan juga sejumlah masyarakat ini digelar.
Di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Namun hingga saat ini memang dari pantauan kami masih belum ada pergerakan aksi hingga siang hari ini.
Namun dari pengamanan pihak polisian dan juga TNI Polri sudah dilaksanakan sejak Senin pagi.
Di mana ada 20.500 personil gabungan dari TNI dan juga Polri yang sudah berjaga lengkap dengan kendaraan taktisnya.
Dan sementara ini untuk aksi demonstrasi ini dari informasinya akan dilaksanakan sebelum sholat zuhur.
Mungkin sebelum jam 12 ini akan ada pergerakan massa.
Namun kami akan selalu memantau bagaimana untuk pergerakan massa di depan gedung DPR RI ini.
Yang ada di Jakarta.
Namun jika kita melihat dari sejumlah titik yang dijaga,
Memang ada beberapa titik ini yang bisa meluas tidak hanya di depan gedung DPR saja.
Namun juga ada beberapa titik yang juga diantisipasi oleh pihak polisi dan juga TNI.
Di mana di arah Palmerah dan juga arah Slipi yang mungkin ini juga dijaga ketat oleh pihak kepolisian.
Dan sementara itu untuk
Dari pengamanan juga di depan gedung DPR RI juga dipasang yaitu kawat berduri.
Dan pengamanan oleh pihak kepolisian ini sudah lengkap sejak tadi pagi.
Dan dari tuntutan yang memang nanti akan disuarakan oleh mahasiswa dan juga masyarakat ini.
Memang masih sama dengan aksi pada minggu lalu.
Seperti hanya ada 7 tuntutan.
Di mana untuk penolakan yaitu undang-undang yang sudah disahkan oleh DPR.
Yaitu mengenai Undang-Undang KPK.
Yang sudah disahkan pada tanggal 17 September.

Dan juga terkait RUU yang kontroversial atau bermasalah.
Seperti halnya RKUHP dan juga RUU Minerba, Ketenagakerjaan, Permasyarakat, dan juga sejumlah RUU lainnya.
Selain itu juga dari mahasiswa dan juga masyarakat ini juga menuntut.
Seperti halnya yaitu penolakan atas pimpinan KPK yang bermasalah.
Dan juga terkait penyelesaian permasalahan HAM.
Dan juga permasalahannya yang masih belum tuntas oleh pemerintah.
Dan juga untuk
Menuntut pemerintah untuk segera menyelesaikan terkait permasalahan yang ada di konflik yang ada di Papua.
Dan memang untuk pada siang hari ini aksi demonstrasi memang belum terlihat.
Namun informasinya selain dari masyarakat dan juga dari mahasiswa yang nanti akan menyuarakan.
Seperti halnya 7 tuntutan.
Di mana hari ini juga dilaksanakan yaitu sidang paripurna terakhir untuk DPR.
Namun jadwalnya pukul 10 memang ini memang masih molor. Dan
Kita masih menunggu untuk jalannya sidang.
Dan juga memantau aksi demonstrasi yang dilakukan oleh mahasiswa dan juga masyarakat.
Ya, Gita, bagaimana dengan situasi arus lalu lintas hingga saat ini?
Apakah masih stabil begitu meskipun ada beberapa titik jalan yang ditutup begitu ya, Gita?
Ya, memang di depan gedung DPR RI ini memang arus dari kendaraan ini masih tergolong stabil.
Sedikit padat seperti itu.
Namun memang arus lalu lintas untuk menuju ke depan gedung DPR ini memang beberapa dialihkan atau ditutup.
Dan untuk jalur Transjakarta ini untuk yang menuju ke yang jalur arah depan yaitu DPR juga dialihkan ke beberapa titik.
Di mana pengalihan arus lalu lintas ini sudah dilaksanakan sejak pagi tadi.
Dan hingga saat ini untuk pantauan dari arus lalu lintas memang masih tergolong normal.
Namun memang ada
Kepada sedikit kepadatan yang ada di depan gedung DPR ini sendiri.
Karena memang sudah dijaga oleh pihak polisian, tidak hanya di depan pagar gedung DPR saja.
Namun di sejumlah titik karena memang diprediksi untuk massa yang datang pada hari ini pada tanggal 30 September ini juga akan meluas ke beberapa titik yang ada di sekitar gedung DPR RI. Anissa.
Ya, Gita, dari pantauan Anda di sana, peserta aksi ini datang dari mana saja?
Apakah hanya dari mahasiswa di Jakarta atau terlihat juga para peserta aksi yang datang dari luar Jakarta?
Iya, masa aksi memang diinformasikan dari kolongan yaitu dari mahasiswa yang memang sudah mengkonfirmasi akan melaksanakan aksi ini dan juga mengajukan tuntutannya yaitu sebanyak 7 tuntutan seperti halnya yang tadi saya sebutkan.
Memang dari beberapa mahasiswa yang ada di sejumlah universitas seperti halnya dari Universitas Indonesia, dari Universitas Nasional, dari UIN, dan beberapa universitas lainnya.
Namun dari
Pantauan kami memang sejumlah informasi memang beredar, yaitu dari kelompok 212 ini juga akan melaksanakan aksi pada hari ini, siang hari ini di depan gedung DPR. Dan juga tuntutannya ini sama seperti halnya dari mahasiswa dan juga masyarakat.
Namun juga ada beberapa tuntutan yang memang berbeda, yaitu menuntut, yaitu dari 212 untuk menuntut adanya mundurnya Presiden Jokowi seperti itu. Nanti
Tapi kami akan terus memantau apakah
Dari masa aksi 212 ini akan menuju gedung DPR RI, namun hingga saat ini memang masih belum terlihat untuk dari masa 212 ini, Anissa.
Ya, Gita, jadi jika tadi Anda katakan bahwa memang ada 7 tuntutan yang akan disuarakan oleh aksi pada hari ini.
Namun ini apakah agenda ini hanya akan berlangsung di depan gedung DPR atau mungkin massa akan kemudian bergerak ke lokasi lain?
Karena kalau kita seperti yang kita ketahui sendiri tadi Rifana sudah menyatakan bahwa.
Memang pada sidang paripurna hari ini tidak akan ada pengesahan RUU.
Ini artinya jika terkait dengan RUU KPK begitu, bola panas sekarang sudah ada di Presiden.
Karena ada pertimbangan dari pertimbangan untuk mengeluarkan Perpu begitu.
Dan juga kalau kita berbicara mengenai RUU lainnya ataupun tuntutan lainnya, ini sebenarnya oleh anggota dewan yang akan melangsungkan sidang paripurna ini kan.
Sebenarnya tidak akan di.
Sahkan begitu ya.
Jadi apakah aksi akan berlanjut ke lokasi lain atau tetap ada di gedung DPR?
Ya Anissa, sampai dengan pukul 11.15 ini memang aksi masih belum terlihat di depan gedung DPR.
Namun apabila kita memantau dari beberapa demonstrasi yang terjadi di sebelumnya pada minggu lalu.
Memang dari pihak kepolisian, dari pasukan gabungan TNI Polri ini juga mengamankan di beberapa titik, tidak
Hanya di gedung DPR. Jadi mungkin dimungkinkan saja dari massa yang datang dari masyarakat atau dari mahasiswa atau dari kelompok lain yang memang nanti akan menuntut sejumlah tuntutan kepada DPR RI ini akan bergerak ke beberapa titik yang ada di sekitar gedung DPR ini.
Namun memang sampai dengan saat ini kami masih belum melihat adanya pergerakan massa di sekitar gedung DPR.
Namun dari pantauan dari pihak polisian, dari TNI,
Titik-titik yang dijaga ini memang tidak hanya di gedung DPR saja, namun juga di beberapa titik seperti saya mungkin bisa saja massa bergerak ke arah Palmerah dan juga ke beberapa titik yang mungkin ini juga dapat mengganggu arus lalu lintas dari masyarakat ini.
Jadi untuk pengamanan dan juga sejumlah antisipasi apabila massa yang memang bergerak dari gedung DPR menuju ke beberapa titik yang ada di lokasi di Jakarta, dari pihak kepolisian dan juga TNI Polri memang sudah berjaga dan seperti saya katakan tadi sudah ada 20.000.
1.500 dari pasukan ini yang termasuk juga kendaraan taktisnya. Anissa. Baik, terima kasih Gita Gowinda atas laporan langsung.
Anda, kami akan terus tunggu perkembangannya. Selamat kembali melanjutkan tugas.